Dilamar tiga klub, Hamka Hamzah akhirnya memilih untuk pulang kampung.
Dan membela PSM Makassar di Liga Super Indonesia tahun ini.
Tahun lalu ketika masih membela PSM Makassar.
Hamka Hamzah belum dikenal pecinta sepak bola nasional.
Pelan namun pasti, karirnya mulai bersinar saat mulai membela.
Satu demi satu dari 9 klub di tanah air.
Bahkan beberapa kali menjadi skuad tim nasional Indonesia.
Usia 21 dan senior.
Di ajang Liga Super Indonesia 2017.
Laki-laki kelahiran Makassar 32 tahun lalu ini.
Memilih kembali ke kampung halamannya membela PSM Makassar.
Ia pun disambut antusias para pecinta sepak bola Makassar.
Seperti dalam sesi latihan perdananya bersama PSM Makassar.
Ya, karena keseriusan dari manajemen ya.
Pak Api sendiri mengejar saya.
Saya apresiasi karena memang.
Setiap tahun selalu manajemen-manajemen lama.
Mengejar, giliran saya serius, mereka menghilang.
Nah, sekarang ini betul-betul Papi ini.
Yang bisa membuat saya kembali ke sini.
Pelatih Robert Rene Albert berharap besar dari kehadiran Hamka Hamzah.
Hamka digadang-gadang bisa menggalang lini belakang PSM Makassar yang lemah.
Dari 34 pertandingan yang dijalani di Torabika Soccer Championship,
PSM mampu mencetak 52 gol.
Tapi kebobolan 46 gol.
Sebelumnya manajemen menggaet Zulkifli Syukur dan Asnawi Mangku Alam.
Sebagai putra daerah berprestasi untuk memperkuat PSM Makassar.
Harapannya mereka tidak hanya tampil profesional.
Tapi juga ditunjang semangat fanatisme daerah yang positif.